Yuli Indartono dan Lilik Suci.
Menjadi inisiator warga di Komplek Cipageran Asri.
Kota Cimahi, Jawa Barat.
Untuk membantu keluarga M.
Yang terpapar virus corona.
Klaster Seminar Keagamaan Lembang.
Awalnya terjadi kepanikan dari warga di sekitar komplek.
Namun setelah diberikan pemahaman,
Warga pun saling bahu-membahu.
Membantu dan menyuplai kebutuhan sehari-hari keluarga M.
Warga sekitar menyuplai sembako dan makanan.
Bagi keluarga M.
Yang sedang melakukan isolasi mandiri tersebut.
Kemudian kita mengambil beberapa keputusan.
Yang pertama bahwa kita harus menyadari bahwa ini adalah musibah.
Yang tidak dikehendaki oleh yang bersangkutan.
Para inisiator tersebut berharap.
Apa yang dilakukan warga di komplek ini.
Dapat menjadi contoh untuk masyarakat lainnya.
Yang memiliki tetangga positif virus corona.
Mereka juga berharap agar tidak ada pengucilan.
Maupun pengusiran apabila ada warga di sekitar rumah.
yang terpapar virus corona.